Kamu mau nggak jadi pacar aku lagi?
Kembali ke rutinitas sebelumnya.
Oleh sebagian orang, hari pertama masuk kantor selesai liburan itu dianggap malesin.
Gue sih enggak.
Gue malah gak sabar pengen buru-buru sampai kantor.
Kembali ke ruangan gue yang lama, tapi dengan semangat yang baru.
Selamat pagi semuanya. I'm back.
Oleh-oleh kalian banyak banget, berat banget tas gue, ya kan?
Sebentar toh, ini punyamu.
Ini punya kamu.
Kopi punya Mbak Ria.
Ya. Mas Adit. Oleh-oleh.
Siap kerja lagi. Let's go.
Gimana kerja rasa liburannya?
Apa liburan sambil kerja?
Aduh, udah gak usah dibahas deh.
By the way, Pak Bos kok nggak kelihatan ya dari tadi?
Ada kok tadi. Masuk ah.
Tadi kayaknya keluar lagi deh.
Ntar juga masuk lagi.
Kayaknya dia lagi ada masalah deh.
Soalnya tadi pas keluar mukanya bete.

Dia kalau keluar mukanya seneng.
Iya, semua yang negor tuh didiemin.
Gue nyapa dicuekin, dia nyapu dilewatin.
Pokoknya semua orang dianggap nggak ada.
Emang lagi ada masalah kali ya?
Tapi selama masalahnya bukan sama kita,
Sama kerjaan kita lancar sih ya santai aja.
Paket-paket wisata lu kok belum dipublish sih?
Ke ruangan saya.
tuh kan ini dia
Tuh kan bener.
semua itu tergantung pikiran kita
Tergantung pikiran kita.
pesimis atau optimis ditentukan oleh pikiran kita sendiri
Pesimis atau optimis ditentukan oleh pikiran kita sendiri.
Kalau kita berpikir positif, ngapain mikir negatif?
kalo kita berpikir positif ngapain mikir negatif
Saya suka.
Hasil kerja kamu.
Gak sia-sia saya menugaskan kamu.
Mantap.
Saya lagi bicara sama kamu dari tadi.
Paket.
Wisata yang kemarin itu.
Yang kamu kerjakan itu.
Semuanya gagal.
semuanya gagal total
Total.
Hasil-hasil yang kamu kirimkan itu semuanya nggak ada.

Fotonya pada blur, wawancara.
Tele-tele.
Tempat-tempatnya juga nggak ada yang menarik.

tapi kan pak sebagian besar tempatnya bapak yang pilih
bapak yang tentuin

Ya itu artinya kamu tidak bisa memaksimalkan dan mengeksplorasinya.
Ini terpaksa saya harus katakan.
Dari pusat, kamu.
Nggak ada tapi-tapi.
Udah, nggak usah dipikirin, Pur.
Gue tuh pusing banget ya.
Gue udah gak tau lagi harus gimana.
Gue tuh udah kerja capek banget.
Kayak gitu ya, kayak pantau lo tau kan?
Tapi tuh kayak gak ada hasilnya gitu loh.
Apa gue resign aja ya?
Eh, jangan gitu.
Itu namanya racun pikiran.
Jangan berpikiran negatif.
Hmm.
Kita harus berpikir positif.
kita harus berpikir positif
Jelas-jelas Pak Bos itu udah ngasih tahu kesalahan gue apa.

Thank
Aku
Hai guys.
gua gini kek
Minangkabau.
Tapi ini baru setengah perjalanan.
Sekarang Puri lagi ada di Malang.
Jadi kamu yakin nih nggak mau main ke negara tetangga?
Aduh, aku tuh kayaknya gak bisa deh.
Soalnya besok aku harus pulang ke Jakarta.
Kamu lah yang main ke Jakarta.
Ah enggak, ntar kamu suruh aku baca Pancasila lagi.
Selamat panjang umur dan bahagia.
Tiup lilin.
Sekarang juga.
Dan mulai besok,
Puri akan menjadi marketing manager.
Pilihan untuk mencari sudut-sudut pandang baru.
Telah membawa gue masuk dalam ruang-ruang.
Yang sebelumnya nggak pernah terpikirkan.
Sudut pandang baru.
Dan sekarang, tanggung jawab baru.